Raden Kian Santang benar, Raden. Hamba akan membawa Raden ke istana untuk urusan Mahesa. Biar
Raden Kian Santang yang mengejar. Baiklah, Rai. Tetapi kau harus ingat, kau tetap harus berhati-hati.
Rai. Baik, Raka. Hati-hatilah juga Raka Walangsungsang dan juga Syekh Nurjati. Aku pamit. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karena hawa murninya tidak terkendali.
Kitab kedua ini.
Tidak bisa kita pelajari.
Tanpa bagian kita pertama.
Kalau kita mempelajarinya.
Tidak dengan kita pertama.
Sekarang aku tugaskan kau pergi ke istana Pajajaran.
Ambil kitab pertama.
Agar kita bisa mempelajarinya dengan
Tunggu apa lagi?
terima kasih pak cura
Kerja hari ini.
Benar-benar sangat lelah sekali.
Aku baru saja beristirahat di sini.
Beraninya nenek peot itu merebut kitab Raja Musti yang telah aku temukan.
Menyuruhku untuk mencari sisa kitab yang belum ditemukan.
Kalau aku sudah menemukan kitab Brajamusti itu.
Aku akan rebut kembali.
Kitab yang telah dirampas oleh.
Roh.
Maaf, Syekh Nurjati.
Sekarang kita mencari.
Kitab Brajamusti yang dicuri oleh Mahesa.
Kita cari nanti saja.
Karena Kitab Raja.
Musuh yang hilang hanya separuh.
Dan separuhnya tersimpan aman di istana.
Sepertinya ada orang di sekitar sini.
Siapa pun pencurinya tidak akan mampu menguasai kitab itu.
Saat ini kita akan melakukan pemilihan Senopati Pajajaran.
Ada yang mengawasi kita, Raka.
Tenang dulu, Syekh Nurjati.
Biar aku yang mengejarnya.
Lebih baik Syekh Nurjati dan juga Raka Walangsungsang kembali ke istana.
Raden Kian Santang benar, Raden.
Hamba akan membawa Raden ke istana.
Untuk urusan Mahesa.
Biar Raden Kian Santang yang mengejar.
Tetapi kau harus ingat.
Kau tetap harus berhati-hati, Rai.
Hati-hatilah juga Raka Walang Sungsang dan juga Senurjati.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
hari yang ke enam

Alhamdulillah kamu kembali, Nak.
Ibunda sangat mencemaskanmu.
Ada seseorang yang menyerangku.
Dan hampir saja mencelakaiku, Ibunda.
Rai Kian Santang dan Syekh Guru Nurjati.
Kamu baik-baik saja, Nak.
Lalu bagaimana dengan mereka?
Di mana mereka sekarang?
Rai Kian Santang dan Syekh Guru.
Sedang mengejar orang itu.
Dia sedang mencari Raka Walangsungsang.
Ibunda tidak perlu khawatir.
Mereka pasti akan kembali ke istana.
Kamu begitu lelah, Nak.
Baiklah, Kian Santang.
Aku menyerah padamu.
Di mana kitab Brajamusti yang kau curi?
Kitab itu sudah dirampas.
mereka encountered atas bagian besar

itu di mana
Sekarang aku harus menangkapmu.